Sekarang teman-teman harus dengerin apa kataku.
Dan kalian harus kasih nilai.
Aku ceramah bagus apa enggak?
Apa kalian tahu apa itu arah barat?
Ada di belakang kita.
Di arah sana ada bangunan Ka'bah.
Ka'bah menjadi arah bagi seluruh umat Islam.
Saya itu lagi latihan ceramah, Pok.
Di depan ayam.
Ceramah aku bagus kan?
Ya kan, ya kan, ya kan.
Ceramah Sobri mah bagus.
Tapi nggak harus ceramah di depan.
Terus aku juga lagi sakit.
Kurang enak badan.
Mendingan Sobri ceramahnya di masjid.
Kalau nggak di depan orang-orang.
Oh gitu ya, Pok.
Mendingan Sobri ceramahnya di tempat lain aja.
Di luar kayak apa di masjid.
Jangan di sini.
Positi mau ngempanin ayam.
Wah, yang positif udah.
Aduh, udah kelaparan tuh.
Udah lagi sakit juga.
Buruan, buruan, buruan.
Eh, jangan begitu.
Saya mau ceramah.
Daripada ntar ayam yang ceramain kalian mau.
Kita pergi ya.
pak pak pak pak
pak pak pak
Kita boleh izin nggak keluar?
Sebentar aja, Pak.
Udah berkali-kali saya katakan.
Kalau nggak ada izin dari ustadz.
Nggak boleh ke mana-mana.
Nggak boleh keluar.
Pasrikiti beneran ya Pasrikiti.
Sebentar doang, Pak Srikiti.
Nggak nyampe beberapa jam, Mas.
Sebentar doang lah, Pak Srikiti.
Iya tuh betul tuh Pasrikiti.
Ini kalian ngapain ada di gerbang?
Jadi begini, Ustadz.
Mau latihan ceramah di luar, Ustadz.
Latihannya paling baik kan bisa langsung praktek luar, Ustaz.
Supaya biar bisa tahu.
Di mana baiknya dan enggaknya, Ustadz.
Ustadz, cuma sebentar doang Ustadz.
Aduh, Ustaz.
Sambil dengan langsung praktek ya.
Tapi kalian mau latihan di mana di luar?
Ya udah gini aja deh.
Ustadz izinin kalian latihan ceramah di luar ya.
Tapi dengan satu syarat.
Boleh Pak Srikiti.
Nah, kalau begitu kan enak.
Kalau udah ada izin dari Ustadz Ridwan.
Apalagi sampai didampingi.
Jangan kata timbang keluar doang.
Nginep juga boleh.
Udah buka buka. Makasih.
buat ustadz giti ya
iya pak srik giti
Banyak banget maunya.
Orang lagi serius-serius latihan.
Mau disuruh pergi.
Ya nggak tahu, Sob.
Coba tanya Lukman aja.
Kok ada hubungan dengan aku?
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Aku punya ide.
Kalian kumpulin teman-teman.
Nah, nah, dan nah.
Ya, siap, sob.
Sekarang teman-teman harus dengerin apa kataku.
Dan kalian harus kasih nilai.
Aku ceramah bagus apa enggak?
Apa kalian tahu apa itu arah barat?
Ada di belakang kita.
Di arah sana ada bangunan Ka'bah.
Ka'bah menjadi arah.
Saat mendirikan sholat.
Kok pada pergi?
Eh, Indra, Lukman.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Bangun, bangun.
Ada apa?
Santri yang lain pada ke mana?
Ini ada di belakang.
Dạ.
Ada.
Aduh, aduh, aduh, Sobri.
Aku juga nggak tahu, sob.
Ternyata, oh ternyata.
Anak-anak santri ini keren-keren ya Sofi.
Yang mempunyai ilmu menghilangkan diri.
Itu mana namanya sungguh.
Jadi dalam ceramah itu.
Yang dibutuhkan bukan cuma suara yang lantang.
Tapi harus penguasaan materi.
Ustazah tenang aja.
Butet itu udah nyiapin semuanya.
Persiapan Butet itu udah bener-bener matang banget loh, Ustazah.
Biar ceramahnya makin lancar.
Boleh tidak aku ceramahnya?
Sambil naik ke sini.
Biar lebih semangat gitu loh, Ustazah.
Tepuk tangannya dulu dong.
Tuh, jatuh.
Itu semua materi kamu?
Lah iyalah, Ustazah.
Nah, jadi begini nih Ustazah nih.
Aku nanti ceramah di sini.
Habis itu nanti ustazah sekalian kasih aku penilaian.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ini gimana lagi materinya?
Eh, kelewatan ya?
Aduh, aduh, aduh.
Maaf hadirin sekalian.
Aku lupa ini yang mana tadi aku tulis nih.
Kalau ada Pakde, ada Sergei.
Saya mau ikuti Pakde sama Positi ke pasar belanja.
Soalnya kasihan kalau belanjaan banyak.
Oh, jadi bantuin.
Apa aja bisa.
Kamu pun juga bisa.
nih.
Seperti biasa tuh.
Pakai telat lagi.

Jangan ditutup dulu gerbangnya.
Emang kenapa nggak boleh nutup?
Kalian mau ikut ikutan keluar lagi nih.
Pokoknya kalau nggak ada izin dari ustadz.
Ada yang keluar.
Aduh, Pasrikiti.
Kita itu keluar.
Tanya aja tuh sama Indra.
Ya, betul banget itu Pasur Kitty.
Soalnya tadi materi ceramahnya Sobri itu ketinggalan.
Jadi disuruh ambil dulu gitu Pak Srikiti.
Aduh, aduh, aduh.
Emang iya ya, itu mana sungguh aku nggak tahu.
Aduh, iya Pak Srikiti gitu.
Ya udah, kalau emang ada izin dari Ustadz Ridwan boleh.
Yakin? Nggak tahu.
Udah, tapi jangan lama-lama.